Terdakwa kasus dugaan suap dan gratifikasi sejumlah proyek di lingkungan Pemprov Papua, Lukas Enembe,
Mengamuk hingga membanting mikrofon saat menjalani persidangan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat Senin siang.
Kekesalan diluapkan terdakwa Lukas Enembe saat jaksa penuntut umum Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mengkonfirmasi soal penukaran uang rupiah ke dolar Singapura kepada Lukas Enembe.
Lukas disebut pernah menukarkan uang lewat pihak swasta Domi Yamamoto.
Melihat kondisi kliennya, kuasa hukum Lukas NMB Petrus Bala Pattyona langsung meminta waktu istirahat untuk kliennya.
Hakim akhirnya memutuskan untuk menskor sidang hingga Rabu 6 September.
2023. Bisa salah satu lanjutkan ya. Saudara bisa mendengar.